Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan Anies Baswedan memandang pemerintah saat ini menjadikan aspek kesehatan sebagai bentuk investasi.
Ia menilai aspek keadilan dan kesejahteraan instrumen kesehatan dikesampingkan.
Sabtu sore, baca pres dari Koalisi Perubahan Anies Baswedan.
Berdialog dengan sejumlah instrumen kesehatan di RSU Asri Purwakarta, Jawa Barat.
Dalam sambutannya ia menilai proses pengesahan revisi Undang-Undang Kesehatan Nomor 17 Tahun 2020.
Tergesa-gesa dan tidak mengutamakan aspek keadilan.
Anies mengatakan kesehatan ini perlu diutamakan dan bukan hanya dipusatkan di kota-kota besar.
Melainkan di pelosok daerah.
Anies juga menyampaikan dalam aspek kesehatan harus mengutamakan prinsip keadilan.
Kesejahteraan dokter, perawat, dan masyarakat Indonesia.
Kesepakatan-kesepakatan global terkait pelayanan kesehatan dan konstitusi kita.
Jadi tadi saya sampaikan.
Kami berharap dari teman-teman organisasi profesi nantinya bisa memberikan feeding kepada kita.
Ada empat yang kami minta tadi.
Satu, apa yang dari yang ada sekarang perlu ditingkatkan.
Dua, apa yang dari ada yang sekarang perlu dikoreksi.
Tiga, apa dari yang sekarang ada yang perlu dihentikan, tidak jangan dilanjutkan.
Empat, hal baru apa yang harus dikerjakan yang sekarang belum ada.